Dua anggota polisi yang bertugas di Polresta Pulau Ambon dan Kepulauan Lease berpangkat Bintara diamankan di Polda Maluku.
Mereka diduga terlibat dalam penjualan senjata api dan ribuan amunisi ke kelompok bersenjata di Papua.
Penangkapan dua anggota polisi bermula dari penangkapan salah satu warga sipil oleh Polres Bintuni, Papua Barat.
Dari penangkapan ini, ditemukan dua pucuk senjata api dan ratusan butir peluru serta dokumen surat keterangan bebas COVID dari Kota Ambon.
Jadi si A menjual kepada si B, menjual kepada si C, yang pada akhirnya di sana.
Jadi kalau kita gunakan bahasa penjualan kepada KKB, nah itu masih perlu untuk dilakukan pendalaman.
Dan saat ini anggota kami masih melakukan pendalaman.
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme masih menunggu hasil penyelidikan untuk mengetahui motif anggota Polri yang melakukan penjualan senjata kepada kelompok bersenjata di Papua.
Kami yakin hal itu akan dilakukan.
Namun demikian tentu hal tersebut merupakan sebuah pelanggaran hukum yang serius.
BNPT meminta agar polisi meningkatkan pengawasan penggunaan senjata api kepada personilnya agar tidak ada lagi penyimpangan. Tim Liputan CNN Indonesia.